Ya, teman-teman, terima kasih masih menunggu. Kami dari pemohon 02 mewakili Capres Ganjar.
Mahfud akan memberikan statement melalui deputi kami, yaitu atau ketua tim kami, yaitu Pak.
Todo Mulia Lubis. Terima kasih.
Kawan-kawan sekalian, kita sudah mendengarkan paparan dari dua Menko dan dua Menteri.
Kalau kita menyimak dengan teliti, saya harus katakan bahwa gambaran umum program perlindungan.
Sosial atau Perlinsos itu sudah diberikan dengan sangat ya.
Lengkap ya, dengan mempertimbangkan keadaan fundamental ekonomi Indonesia yang saya.
Kami tangkap fundamental ekonomi kita itu cukup bagus. Sehingga dana-dana untuk perlindungan.
Sosial itu tersedia dan well planned. Kalau itu yang apa, kalau kita bisa menangkap.
Dan menyimpulkan. Jadi dalam Perlinsos atau perlindungan sosial.
Yang diungkapkan oleh Menko Perekonomian, Menko PMK, Menteri Keuangan dan Mensos itu sudah mencakup semuanya antara.
ketaman st inverter hanya main like saya tidak menegurkan satu bahkan nomor hal hal hal hal yang masuk improving our company
Hal-hal yang menyangkut perlindungan sosial itu sudah di-cover cukup lengkap dalam program pemerintah yang dicantumkan dalam APBN.
Tapi yang menjadi persoalan kita selama ini dalam persidangan MK ini adalah bagaimana implementasi bansos itu dilakukan.
Nah, kalau kita bicara implementasi, saya ingin mencadangkan hak kami untuk menyampaikan komentar kami.
Setelah nanti keempat menteri itu menyampaikan jawabannya atas pertanyaan-pertanyaan yang sudah disampaikan oleh majelis hakim yang mulia.
Karena di sini ada persoalan timing. Ya. Penyaluran bansos itu waktunya kapan?
Tadi ada isu, ada pertanyaan, kenapa pada bulan-bulan menjelang Pilpres itu begitu masif penyaluran bansos.
Nah, kita menunggu jawaban dari keempat menteri. Kemudian target grupnya siapa?
Tadi juga disebutkan, kenapa sih banyak sekali kunjungan presiden ke Jawa Tengah?
Jadi ini juga pertanyaan. Ya. Jadi sasarannya siapa? 24 kali berkunjung ke Jawa Tengah menjelang pencoblosan tanggal 14 Februari.
Kali Jawa Tengah dan sisanya di tempat-tempat lain.
Nah, kemudian ada pertanyaan mengenai politisasi tentunya.
Karena ini banyak cerita tadi disebutkan juga oleh.
Satu anggota hakim Majelis Konstitusi, Mahkamah Konstitusi, bahwa ya, Presiden Jokowi terlibat langsung dalam penyaluran bansos.
Nah, ini luar biasa. Saya nggak pernah melihat presiden di negara lain langsung menyalurkan bansos seperti itu.
Bansos ini ada di banyak tempat, tapi presiden langsung menyalurkan bansos, this is unprecedented dan only in Indonesia.
Nah, kemudian ada soal lembaga yang terlibat dalam penyelenggaraan.
Bansos. Nah, ini juga pertanyaan-pertanyaan yang saya kira perlu dijawab dan kami mencadangkan hak kami untuk ya.
Jadi banyak juga soal lain, kita punya saksi yang kita hadirkan di MK.
Dia tidak terdaftar sebagai penerima bansos, tapi dia menerima bansos.
Dan ini bukan satu orang. Ya. Jadi saudara-saudara, program ya, nanti kita tambahin. Program Perlinsos ini.
Saya kira kita semua setuju, tapi ini masih dalam konteks short term, jangka pendek.
Jangka pendek untuk mengobati sakit. Ya. Jadi ini tidak long term.
Kita itu mesti bicara bukan hanya mengenai symptoms, tapi mengenai penyakit.
Curing ya, itu beda dengan menyelesaikan persoalan yang simptomatik.
Saya juga punya catatan, tapi nanti saya akan sampaikan ketika menteri-menteri ini sudah memberikan.
Jadi saudara-saudara, masih banyak yang tidak jelas, kita masih menunggu jawaban itu.
Jadi unanswered question, pertanyaan yang belum dijawab itu kalian juga pasti punya.
Tuduhan-tuduhan, kecurigaan-kecurigaan itu ada.
Kalau saya pribadi dan teman-teman mungkin setuju dengan saya bahwa kita perlu melakukan audit terhadap pelaksanaan bansos.
Kita tidak berprasangka buruk terhadap pemerintah.
Tapi audit itu demi transparansi, demi keadilan, dan untuk kita semua sebagai pembelajaran.
Jadi saudara-saudara, ini bukan berarti kita menolak bansos.
Kita setuju bansos, tapi banyak hal-hal yang strategis yang perlu kita ungkapkan, kita diskusikan.
Akan kami beri jawaban yang lebih jelas.
Ya, karena masih belum mendapat jawaban dari para menteri itu. Tapi ini normatif sekali jawabannya. Jadi.
tapi kemudian tadi di jalan sidang pak ari sidang menyatakan surah elok sepertinya kalau kgb itu dipanggil
Ini. Jadi ya kita tunggu saja sampai 4.
Kepala-kepala pemerintahan kita itu Presiden Jokowi.
Jadi walaupun yang datang empat menteri ini datang untuk dan atas nama presiden.
Jadi ujung-ujungnya tetap Mr. President.
Jadi menurut saya kalau dikatakan oleh Pak.
Saya kasih Pak Arief Hidayat sangat bijaksana.
Dan saya pribadi tidak mau tidak proporsional.
Jadi kita serahkan aja pada majelis hakim.
Kalau kita memaksakan, ya, itu kita seperti melakukan hal yang disebut sebagai overdoing atau overkilling.